Saya pegang.
Jangan pegangan, jangan.
Kamu teh kalau buat kopi sok sendiri buat di dalamnya.
Kamu teh kenapa?
Mukanya sedih gitu?
Nggak ada KTP.
Sementara urusan KUA harus segera.
Kalau enggak, bapaknya Mimin.
Bisa ngamuk sama cuy.
Dikira cuy tegak serius sama Mimin.

Kamu bikin surat skot di kecamatan.
Surat keterangan orang terlantar.
Bos Brai mah aya wae.
Orang serius malah bercanda.
Eh, saya teh beneran.
Serius, nggak bercanda.
Bye.
Makasih, Bos Brai.
Oh iya, dapet.
Bertahun-tahun Papa mendambakan peristiwa seperti ini, Cu.
Makan bersama kamu.
Kamu makan dan Papa bisa memandangi kamu.
Papa sudah terlalu banyak menyakiti kamu.
Papa membiarkan kamu sedari kecil.
Papa sudah menyia-nyiakan kamu.
Karena itu, Papa memahami kalau kamu susah sekali memaafkan Papa.
Tapi Cu, Papa juga tidak berharap kamu memaafkan Papa.
Papa sudah sangat senang.
Senang sekali dalam keadaan seperti ini.
Karena cucu sudah menemui Papa.
Papa gak makan.
Nanti Papa akan makan setelah kamu selesai makan.
Tidak setiap hari Papa bisa memandangi kamu seperti
Nanti juga dapat transferan saya bayar.
Lama-lama kalau diperhatiin Popon itu cantik.

Kelihatannya cocok tuh sama kamu, Ceng.
Mendingan kalau cari pacar yang begitu, Ceng.
Yang polos, masih hijau.
Jadi enak ngebohonginnya.
Aceng dosanya udah numpuk.
Kamu tuh pedut yang keberatan dosa.
Surakum lama pisan sih.
Pegangan saya, pegangan. Iya, pegangan.
Deterjen ada, Tin?
Mau bungkusan yang besar apa yang kecil?
Sebentar ya, Mak.
Jadi gak aman sekarang ya.
Tadi malam juga motor Aceng mau dibawa sama si Tatang.
Untung saya rantai.
Kasian ya, Mak, Kang Tatang makin parah.
Dipasung aja kali ya, Mak.
Biar gak ganggu warga.
Kok dipasung? Diobatin kali.
Emangnya kamu mau dipasung?
Berapa ini, Dit?
Bu, Popon berangkat duluan ya.
Komik, Bu, mau Popon kembalikan.
Komik Dragon Ball jangan lupa dikembaliin ya.
Kasian Denny mau pinjam.
Kalau yang itu belum Popon kembalikan, Bu.
Soalnya Popon masih suka baca-baca lagi.
Pon, taman baca.
Itu tujuannya kan untuk anak-anak.
Jadi mereka itu harus diprioritaskan.
Kamu bacanya di taman bacaan aja. Boleh.